Rumah terduga salah satu pelaku pengeroyokan terhadap anggota TNI di Ciracas hingga kini masih dalam kondisi berantakan.
Rumah yang berada di Jalan Haji Bain, Ciracas, Jakarta Timur itu dirusak sekelompok orang Selasa malam.
Hingga Kamis siang, rumah milik Holoan Hutapea, orang tua terduga pelaku pengeroyokan, masih belum dibereskan.
Perabotan rumah tangga masih berserakan di lantai rumah.
Keluarga tersebut juga masih trauma setelah kejadian perusakan.
Yang merusakin barang-barang kita ini sesuai dengan kepolisian, ya berjalan hukum lah.
Mudah-mudahan Tuhan menunjukkan anak saya, langsung saya serahkan sama Bapak Polisi.
Berjalan hukum lah.
Saya minta kerugian barang-barang saya diganti.